Saudara, bagi Anda yang ingin menunaikan ibadah haji dan umroh,
Jangan lewatkan acara Syariah Travel Fair 2025.
Yang digelar Bank Danamon di momen bulan Ramadan.
Tantangan waktu tunggu yang lama di Indonesia.
Kini ada solusinya lewat pilihan haji khusus.
Untuk mewujudkan impian ke Tanah Suci lebih cepat.
Dalam menjalankan ibadah haji, pada umumnya harus menunggu belasan
Hingga puluhan tahun di Indonesia.
Danamon Syariah Travel Fair 2024 hadir menggandeng 14 travel agent.
Untuk memberikan solusi ibadah haji dengan masa tunggu lebih cepat.
Dari 5 hingga 7 tahun melalui layanan haji khusus.
Danamon Syariah Travel Fair 2024 digelar di Gandaria City Mall.
Mulai 21 Maret hingga 24 Maret 2020.
Danamon Syariah Travel Fair ini adalah event kami yang pertama.
Karena kami pada kesempatan.
Di bulan baik ini meluncurkan layanan komprehensif untuk haji khusus.
Haji khusus dan umroh, serta tentunya seluruh layanan terkait.
Dengan produk-produk syariah di Danamon Syariah.
Jadi mitra yang kita ajak adalah yang jelas adalah mitra penyelenggara ibadah haji khusus.
PIHK, baik dari Asosiasi Himpu, Sapuhi, dan Ampuri.
Kita juga membawa mitra untuk zakat, infak, sodakoh, dan wakaf.
Serta juga mitra terkait baik dari asuransi Zurich Life.
Kemudian juga untuk pembiayaan dari Adira.
Dan juga kita mengajak beberapa mitra yang lain yang terkait untuk kebutuhan halal living.
Pada pameran tersebut, tersedia berbagai penawaran menarik.
Seperti mendapatkan potongan hingga 1.000 dolar Amerika Serikat untuk paket haji khusus.
Dan potongan hingga 3 juta rupiah untuk paket umroh.
Tak hanya itu, untuk mendukung gaya hidup halal,
Danamon Syariah hadir sebagai solusi finansial yang menawarkan layanan syariah.
Dengan pengelolaan dana yang transparan dan sesuai dengan prinsip syariah,
Serta kemitraan yang setara untuk tumbuh bersama nasabah.
Selain berbagai produk keuangan yang selaras dengan prinsip syariah,
Pada pameran perdana ini, turut hadir 19 merchant.
Mulai dari pakaian muslim, perlengkapan sholat, hingga food and beverage pilihan.
Yang dapat dikunjungi langsung hingga hari Minggu.
Maret 2024 di Gandaria City, Jakarta.